Kebetulan Ibu telepon.
Begini, Bu, Ibu Rosa kabur bawa mobil, Bu.
Tadi Bu Rosa menyuruh saya untuk beli obat di apotek, Bu.
Terus setelah saya kembali, mobilnya dibawa kabur sama Ibu Rosa.
Tapi sekarang saya lagi kejar naik ojek, Bu.
Yaudah kalau gitu ikutin mama saya terus.
Jangan sampai kehilangan jejaknya ya.
Mas, buruan dikit, Mas.
Ya ampun, ini mama benar-benar ya.
Mama mau ke mana sih?
Bikin aku panik.
Bentar ya, Nak.
Mama telepon kamu karena.
Mama pengen denger suara Nena.
Boleh nggak, Andin?
Bukannya lagi ketemuan sama mama di kafe?
Mama di rumah.
Lo bukannya mama hari ini ketemuan sama mama.
Mama Rosa untuk ketemu sama teman-teman lamanya?
Enggak kok, gak ada acara.
Mama gak ada janjian sama Rosa sama sekali.
Yaudah Ma, kalau gitu nanti aku telepon lagi ya, Ma ya.
Saya tunggu di sini sebentar ya.
Mama panggil Encus ya.
Kok Andin aneh sih?
Kok dia ngira kalau aku janjian sama Rosa?
Terus kayak orang bingung gitu.
Riza sudah masuk apotek.
Sekarang saatnya aku harus pergi.
Mama terpaksa lakuin ini demi keluarga kita.
Cukup. Kok mobilnya nggak ada?
Tadi lihat mobil yang parkir.
Di sini nggak mobil putih.
Barusan aja pergi, Mas.
Arah ke sana tuh, Non.
Bener nih kecurigaan Pak Al.
Ini memang ada apa-apa.
Sekarang Riza pasti udah tahu kalau aku pergi.
Dan dia pasti akan berusaha menyusul.
Aku harus cepat.
Apa jangan-jangan Andin tahu?
Dari Riza kalau aku pergi tiba-tiba.
Aku gak usah angkat deh.
Daripada Andin makin khawatir dan cemas.
Aduh, ini mama kenapa sih?
Ditelepon gak diangkat-angkat.
Katanya mau keluar sama mamanya Mas Nino.
Ini apa ada hubungannya sama sikap aneh mama yang kemarin kali ya?
Aduh, aku telepon Mas Al deh.
Ini juga punya suami.
Ditelepon dari kemarin gak diangkat.
Udah tadi berangkat kerja juga nggak pamit dulu.
Emang begitu ya?
Kalau istri lagi marah sama suami.
Iya, emang begitu.
Udah dibuang aja handphonenya.
Iya, Bu, kita berdua nggak ngomong apa-apa kok.
Ke handphone aku sekarang.
Lo kenapa sih, Din? Kayaknya panik gitu.
Ada apaan sih?
Udah kirim aja dulu ya, nanti aku jelasin.
Ini gue chatting sekarang ya.
Andin kenapa ya kok bisa panik begitu?
Mas, cepetan dikit, Mas.
Kebetulan Ibu telepon.
Kok bisa sih?
tadi ibu rose menyuruh saya untuk beli obat di apotek bu
terus setelah saya kembali

tapi sekarang saya lagi kejar red finding

Tapi sekarang saya lagi kejar naik ojek, Bu.
Yaudah kalau gitu ikutin mama saya terus, jangan sampai kehilangan jejaknya ya.
Mas, buruan dikit, Mas.
Ya ampun, ini mama benar-benar ya.
Mama mau ke mana sih?
Bikin aku panik deh.
Pak, jadi gini.
Tadi Riza itu ikut sama mama pergi.
Dan mama bawa mobil sendirian.
Ya Allah, emang Bu Rosa mau ke mana, Bu?
Saya juga masih belum tahu mama mau pergi ke mana.
Kamu langsung telepon dia.
Terus kamu langsung minta share locationnya ada di mana ya? Ya, iya, Bu.
Iya bu, baik bu.
Pak Riza, tolong serok lokasi Anda ya.
Lu sih pakai nyeletuk.